Badan Kepegawaian Negara mencatat total ada 336.468 peserta yang tersebar di dalam negeri.
Dan 37 peserta luar negeri yang diundang mengikuti seleksi kompetensi.
Bidang Calon Pegawai Negeri Sipil atau SKB CPNS formasi tahun 2019.
Di tengah pandemi COVID-19 ada beberapa penyesuaian pelaksanaan seleksi.
Guna mencegah penyebaran virus corona.
Ketentuan baru yang harus dipatuhi oleh seluruh peserta di antaranya.
Peserta dapat memilih lokasi ujian sesuai wilayah tempat tinggal.
Membawa alat tulis sendiri, hingga menerapkan protokol kesehatan ketat.
Tadi suhu saya normal gitu, jadi saya masuk, terus kita kan periksa ini nih, registrasi gitu. Tempat duduknya juga berjarak gitu. Terus habis kita registrasi, kita duduk menunggu gitu kan untuk masuk ke ruang ujian kita masing-masing untuk ambil PIN. Kemudian kita juga naruh barang-barang dulu di locker, semuanya kita cuma bawa identitas sama kartu ujian aja. Jadi habis itu kita kasih locker, masuk ke barangin ke locker.
Terus kita juga baris lagi, kasih atur jarak lagi.
Kita untuk ambil PIN ini kan.
Udah gitu ya udah kita duduk masing-masing ngasih jarak.
Lindungin diri sendiri.
Misalnya kita pakai masker, alat pelindung diri, sering cuci tangan.
Peserta dengan suhu tubuh di atas 37,3 derajat Celcius.
Setelah dilakukan minimal dua kali pengukuran suhu.
Dapat mengikuti seleksi di ruangan terpisah.
Dan kalau mereka masih tetap suhu badannya tinggi.
Juga akan dilakukan tes di ruangan yang terpisah.
Bahkan yang positif COVID pun tetap diperbolehkan ikut.
Dengan ruangan yang terpisah.
Tapi harus dengan persetujuan dokter.
Karena dokter harus memastikan bahwa kondisinya sehat.
Atau kondisinya bisa untuk mengikuti tes.
Kalau tidak bisa.
Maka dia disuruh pulang dan akan diikutkan pada hari terakhir tes.
Mudah-mudahan dia sudah negatif pada saat itu.
Agar tidak menimbulkan klaster COVID-19 baru,
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi PANRB.
Mengimbau peserta datang sendiri tanpa pendamping yang mengantar di lokasi tes.
Untuk tes kali ini ada 34 lokasi di BKN.
Menggunakan fasilitas BKN dan 252 titik lainnya yang diselenggarakan secara
Tetapi semuanya dalam supervisi BKN.
Jadi peserta bisa memilih tempat yang paling dekat ya.
Dan dengan demikian memang kami mengharapkan sebaiknya.
Kalau bisa datang sendiri, datang sendiri.
Karena mencegah tadi sampaikan Mas Victor.
Supaya tidak ada kerumunan.
SKB CPNS 2019 digelar mulai tanggal 1 September hingga 12 Oktober 2020.
Agar ruangan tes yang digunakan.
Selalu dalam keadaan bersih melalui disinfeksi.
BKN mengurangi sesi ujian dari biasanya 5.
Menjadi tiga sesi per hari.
Hasil seleksi rencananya akan diumumkan pada 30 Oktober mendatang.
Sebelumnya, tercatat sebanyak 1.528 enam formasi disiapkan pada seleksi CPNS 2019.
Yang dibuka oleh pemerintah 11 November 2019.
Di antaranya 37.425 formasi untuk instansi pusat yang berada di 68 kementerian atau lembaga.
dan satu ratus empat belas delapan ratus enam puluh formasi untuk instansi pusat yang berada di enam puluh delapan kementerian atau lembaga
Formasi yang dialokasikan instansi daerah pada 462 pemerintah daerah.
Baik provinsi, kota, dan kabupaten.
Victor Pangaribuan, Yoga Aris Pratama, Jakarta.